Jadi ini karakter-karakter yang sangat bagus yang dilahirkan oleh atlet, oleh pembinaan olahraga.
Dan tentu mempersatukan, tadi Pak Ketua sudah sampaikan, kita lihat pada saat Olimpiade dan Paralimpiade kemarin.
Tidak ada lagi perbedaan warna, tidak ada lagi perbedaan politik.
Jadi di sinilah menunjukkan bahwa olahraga bisa mempersatukan walaupun perbedaannya setajam apa pun.
Kemarin kita menyaksikan semua terharu, semua nangis, mungkin saja posisi atau pandangan politik kita berbeda.
Tetapi tidak terlihat lagi pada saat kita menyaksikan atlet-atlet kita mendapatkan prestasi yang baik.